Setiap tanggal 15 Desember diperingati sebagai Hari Juang Kartika TNI Angkatan Darat.
Sebelumnya Hari Juang Kartika dinamakan Hari Infanteri dan didedikasikan untuk mengenang pertempuran Ambarawa.
Nah, kali ini kami akan mengajak Anda melihat apa saja alutsista terbaru milik TNI Angkatan Darat.
Yang akan dibawakan oleh rekan saya, Benny Dermawan.
Kita ke alutsista yang pertama.
Nah, pada tanggal 29 Januari 2021, TNI AD ini mendapatkan dua kapal pengangkut kendaraan tempur.
Kapal diberi nama Kapal Angkatan Darat Republik Indonesia atau ADRI.
Kapal ini dioperasikan Satuan Angkutan Air TNI AD yang bermarkas di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Adri L1 dan Adri L2 ini merupakan kapal jenis landing ship tank atau LST berukuran 1.500 DWT.
Nah, kapal ini mampu mengangkut 8 tank Leopard dan 1 batalion pasukan.
Kapal ini juga dilengkapi dengan sarana pendukung, mulai dari persenjataan ringan sampai dengan fasilitas dapur.
Untuk memberi makan bagi 500 orang.
Oke, kita ke alutsista selanjutnya.
Ini dilansir dari rilis resmi TNI Angkatan Darat.
Ada Mistral Atlas yang merupakan rudal terbaru yang dimiliki Arhanud TNI AD sekaligus rudal permukaan ke udara jarak pendek terbaik.
Rudal Mistral Atlas ini mampu melesat dengan kecepatan Mach 2,8 menuju sasaran dan menggunakan sistem penembakan Fire and Forget berhulu ledak proximity fuse.
Ini data Pusat Kesenjataan Artileri Pertahanan Udara, Pusenar Hanut.
Pada 22 Juli 2021 ada rudal Starstreak.
yang merupakan salah satu rudal yang diperlukan
Alutsista terbaru TNI AD.
Nah, rudal ini memiliki akselerasi lebih dari Mach 4.
Dan jika ditembakkan ke udara, ini akan langsung terbang mengejar sasaran dengan kecepatan supersonik.
Nah, rudal ini merupakan buatan pabrikan Thales Air Defense di Belfast.